Seniman legendaris Titiek Puspa kembali ke dunia tarik suara.
Kali ini Titiek Puspa mendedikasikan lagunya untuk para atlet.
Terutama atlet olahraga boccia yang akan bertanding dalam Asian Para Games Oktober mendatang.
Lagu berjudul Will to Heal ini amat berkesan bagi Titik.
Ia berkisah lagu ini ia nyanyikan pasca dirinya divonis menderita kanker.
Tapi karena ini lagu untuk anak-anak yang memang ya punya banyak halangan ya.
Saya nyanyinya juga nggak nyanyi yang bagaimana.
Aku nyanyinya kayak berbisik, kayak nina bobokan, kayak kalau kayak memeluk dia gitu.
Makanya suara saya pakai falset, dan falset pun saya buat halus gitu.
Tidak ada, kebetulan lagunya memang tidak terlalu naik turun ya.
Jadi supaya dia merasa dipeluk gitu dengan lagu itu.
Lagu dengan lirik pendobrak semangat ini buah karya Natalia S. Cahya.
Pendiri Yayasan Maria Monique Lasvis yang juga fokus bergerak merangkul anak-anak berkebutuhan khusus.
Tanpa modal pengetahuan musik yang cukup, pada 2011 Natalia menciptakan lagu ini.
Will to Heal sukses diaransemen oleh Purwacaraka.
Bahkan diterima dengan baik di berbagai negara lain.
Kehendak yang menyembuhkan gitu ya.
Lagu ini tuh untuk anak-anak cacat.
Anak cacat yang sudah tidak ada harapan hidupnya.
Dan dengan lagu ini dia bisa merasakan kasih Tuhan.
Saya tuh nggak pernah mempromosi lagu saya di YouTube juga nggak ada ya.
Ternyata dengan founder Bocia yang di Malaysia.
Itu malah dinyanyikan.
Paduan suara, anak-anak atlet, anak-anak cerebral palsy.
Jadi saya datang tuh saya kaget kok anak-anaknya fasih ya menyanyi.
Natalia secara khusus membaktikan dirinya kepada cabang olahraga boccia.
Tak hanya lagu, bahkan Natalia juga tengah menyiapkan sebuah film dokumenter.
Yang mengisahkan tentang perjuangan anak-anak atlet boccia berjudul Boccia Part 1.
Baginya, dunia perlu tahu kiprah dan prestasi sosok-sosok atlet boccia ini.
Natalia mengaku senang negara-negara lain seperti Thailand, Singapura hingga India.
Memberikan dukungan secara maksimal untuk film Boccia Part 1 ini.
Cabang olahraga boccia memang belum banyak dikenal di Indonesia.
Boccia merupakan salah satu olahraga yang akan dipertandingkan dalam Asian Para Games 2018 di Jakarta.
Olahraga ini diperuntukkan bagi anak-anak cerebral palsy yang menggunakan kursi roda.
Penyebab utama cerebral palsy sendiri adalah disabilitas motorik.
Yang diakibatkan oleh gangguan otak.
Dea Jihan, Jakarta.